Rencana pemisahan Direktorat Jenderal Pajak dari Kementerian Keuangan masih belum final.
Pemerintah dan DPR baru akan membahas kembali usai Lebaran nanti.
Meskipun pro kontra mewarnai kebijakan ini.
Ditjen Pajak siap dan tunduk pada ketentuan pemerintah.
Serta menjalankan tugasnya dengan maksimal.
Pembahasan rencana pemisahan Direktorat Jenderal Pajak dari Kementerian Keuangan semakin menguat.
Hal ini dilakukan salah satunya karena rasio pajak terhadap produk domestik bruto tidak juga meningkat.
Center for Indonesia Taxation Analysis atau CITA menyebutkan.
Stagnasi rasio pajak terhadap PDB ini membuat Dirjen Pajak perlu diberikan keleluasaan atau ruang.
Setelah dipisah, Dirjen Pajak memiliki kewenangan anggaran, organisasi, dan sumber daya manusia.
Direktur Cita Justinus Prastowo juga menegaskan.
Diperlukan roadmap yang detail dan matang dalam proses pemisahan ini.
Yang bisa dipisah adalah fungsi yang koordinatif.
Mungkin 2-3 tahun baru akan sama sekali terpisah.
Karena ini harus melibatkan dua lagi, Mbak.
Satu adalah bea cukai, terutama cukai itu harus masuk.
Karena cukai by nature adalah penerimaan pajak.
Tapi kepabeanan kan tidak bisa masuk.
Karena dia adalah selain penerimaan, dia adalah border inspection.
Nah, kalau dia masuk ke badan ini akan sulit melakukan pengawasan teritori.
Yang ketiga, penerimaan dari sumber daya alam.
Dirjen Pajak sendiri saat ini menyatakan kesiapannya dan tunduk pada ketentuan pemerintah.
Intinya kami akan siap saja nanti apa pun yang terjadi ya.
Apakah itu akan digabung ataupun akan terpisah.
Jadi kami siap aja.
Masing-masing kan pasti punya ada kelebihan dan kelemahan sendiri.
Tetapi kami yakin dalam pembahasan nanti di DPR revisi Undang-Undang KUP.
Itu kan pasti akan sangat dinamis masalah tersebut.
Pemerintah dan Dewan Perwakilan Rakyat akan melanjutkan pembahasan pemisahan ini.
Setelah Lebaran mendatang.
Novanaya, Antaka, Jakarta.